Dan ini masih terkait dengan kecelakaan lalu lintas.
Di mana seorang pria pedagang makanan.
Sejauh lebih dari 500 meter.
Saat berjalan di penjernihan.
Tanah Abang, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Sementara dua truk di Tulung Agung, Jawa Timur.
Juga terlibat kecelakaan adu banteng.
Pada Jumat malam.
Sebuah peristiwa tabrak lari.
Terjadi di Penjernihan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Seorang pedagang ketoprak.
Tewas terseret sedan sejauh 500 meter.
Korban yang diketahui bernama Suradi.
Tewas setelah ditabrak di Jalan.
Ia terseret hingga Jalan Galunggung Setiabudi, Jakarta Selatan.
Ya persis, yang orang lagi bareng.
Dorong, Pak, bareng. Terus saya kejar tuh, Pak.
Kejar sempat berhenti.
Terus banyak yang ngejar lagi.
Macam Gojek gitu, terus dia lari lagi, Pak.
Petugas kemudian membawa korban.
Ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Sementara polisi masih menyelidiki pelaku.
Yang berhasil melarikan diri.
Kecelakaan adu banteng.
Antara dua truk terjadi di Jalan Raya.
Kecamatan Gondang, Tulung Agung, Jawa Timur.
Pada Jumat malam.
Akibat kecelakaan ini,
Kedua sopir terjepit di dalam kendaraan yang ringsek.
Proses evakuasi pun berjalan dramatis.
Kedua korban baru dapat dikeluarkan.
Pada Sabtu dini hari.
Dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Truk yang dari arah Trenggalek ini diduga
Dia mengantuk sehingga mengambil.
Jalan jalur sebelah kanan.
Pada saat bersamaan datang dari arah timur.
Mobil truk juga bermuatan pasir.
Sehingga terjadi tabrakan dan benturan.
Kasus kecelakaan tersebut.
Kini tengah dalam penanganan pihak.